Mulai 9 Juni nanti, pemerintah Israel melarang warga negara Indonesia memasuki wilayah mereka.
Padahal Israel masih menguasai kota suci tiga agama, yaitu Yerusalem,
Yang juga menjadi tujuan wisata religi warga Indonesia.
Setiap tahunnya kunjungan wisatawan Indonesia ke Yerusalem atau Palestina terus meningkat.
Kebanyakan wisatawan Indonesia berkunjung ke Yerusalem untuk beribadah di Masjidil Aqsa.
Meski tidak ada data resmi karena Indonesia tak memiliki hubungan diplomatik dengan Israel.
Diperkirakan jumlah kunjungan mencapai ratusan ribu orang.
Biaya wisata ke Yerusalem melalui agen wisata mencapai sekitar 2.000 dolar Amerika untuk wisata 10 hari.
Karena itulah keputusan Israel ini sangat disayangkan oleh agensi wisata maupun calon wisatawan.
Pelarangan WNI ke Israel ini sebagai bentuk pembalasan.
Karena sebelumnya pemerintah Indonesia juga melarang turis Israel memasuki Indonesia.
Karena bersimpati terhadap perjuangan bangsa Palestina.
Kami.
Menyayangkan sekali keputusan seperti ini.
Karena kita jadi tidak bisa beribadah ke Masjidil Aqsa.
Jadi ini sangat melanggar hak asasi manusia untuk beribadah sesuai kepercayaan seperti itu.
Jadi kami sangat menyayangkan.
Dan dari sisi ekonomi juga kami sangat dirugikan dengan keputusan Israel.
Di mana kita tidak boleh masuk.